Jumat lalu, Dinas Pendidikan Situbondo mendapat laporan dari guru salah satu sekolah dasar negeri.
Yang menemukan sedikitnya 12 pelajar dengan luka sayatan di lengan.
Para pelajar ini mengaku mengikuti tren di media sosial dan membeli alatnya dari pedagang di sekitar sekolah.
Kami sudah menghimbau di daerah itu untuk melakukan ini semacam sweeping ya untuk anak-anaknya itu.
Tentang luka-luka yang ada, kalau ternyata sampai hari ini nggak ada laporan.
Termasuk kami juga minta, yang tidak ditulis di situ, ya semacam shipping lah, coba ngecek bagi penjual itu.
Paman-paman yang jual itu karena itu alatnya itu yang di sekolah yang kejadian itu dijual katanya di luar.
Gitu loh. Infonya di situ.
Untuk mencegah terulangnya kejadian itu, Dinas Pendidikan dan
Pihak sekolah melarang pedagang di sekitar sekolah berjualan benda tajam tersebut.
Dinas juga mengeluarkan surat edaran agar guru dan wali murid aktif mengawasi pergaulan anak-anak.
Rabu pagi, Kepolisian Resor Situbondo menggelar razia pedagang mainan di sekolah-sekolah.
Sejumlah pedagang diimbau untuk tidak menjual mainan yang tajam dan berbahaya.
Karena meskipun dilarang ya memang nggak jual, mulai risiko.
Bahaya, takut disalahgunakan.
Kayak kemarin itu.
Enggak, kadang itu anak-anak itu diginikan, Pak, dicarok tuh, Pak.
Polisi meminta barang dagangan yang memiliki sisi tajam seperti busur dari plastik untuk tidak dijual.
Begitu juga dengan silet dan benda tajam lainnya.
Belum ditemukan karena mereka juga sudah paham dan juga rata-rata pedagang kaki lima itu juga orang tua siswa semua.
Pihak sekolah belum mau berkomentar kepada media.
Dinas Pendidikan memastikan sejauh ini tidak ada lagi pelajar yang melakukan hal serupa.
Baik di sekolah yang bersangkutan maupun sekolah lain.
Zainal Ali Mustafa, Situbondo, Jawa Timur.